Pak, Pak, Pak, Pak, Pak.
Bapak mau ngapain sih, Pak?
Pak, turunin saya sekarang, Pak. Turunin.
Ma, buka pintunya sekarang.
Kelihatan dia gak nyaman banget kalau aku ngebahas soal Serenity Hotel.
Apa mungkin memang Elsa sama Ricky ke sana?
Tapi untuk apa?
Karena aku tahu banget Elsa itu sangat mencintai Mas Nino.
Tapi buat apa ya dia pergi ke sana dengan Ricky?
Kok kita bisa ketemu di sini?
Iya, saya ke sini karena saya mau lagi jenguk adik saya yang lagi sakit. Oh.
Pak Victor sendiri?
Ah, barusan saya antar orang tua berobat.
Emangnya ada apa, Bu?
Saya tuh tadi itu pengen ketemu sama bapak dan pengen saya omongin.
Tapi ternyata bapak lagi nggak ada di ruangan.
Kebetulan ketemu di sini.
Jadi saya ingin menanyakan sesuatu, Pak.
Saya agak sedikit kaget, Pak.
Saya diundang untuk menjadi pembicara di seminar itu.
Dengan secara mendadak.
Dan kalau kata Bu Miranda itu permintaan khusus dari Bapak ya?
Memang saya meminta ke panitia dan narasumber yang lain.
Karena apa, Pak?
Nggak, karena permintaan.
memintaan pak aldebaran
sampai ketemu tak pak
Pak Al bilang.
Bu Andin sangat ingin sekali menjadi pembicara di acara seminar itu.
Mungkin nanti Bu Andin akan sungkan.
Maka saya bilang dari Bapak Kepala.
eh tapi gak usah khawatir
Tapi nggak usah khawatir.
Saya barusan dapat informasi dari acara seminar itu.
Berjalan dengan lancar dan baik sekali.
Seperti prediksi Pak Al.
Bahwa Bu Andin pasti akan mampu dan bisa.
Menjadi pembicara yang baik.
Kalau begitu saya permisi, Bu Andin.
Gimana mama mau cepat sembuh?
Kalau makan aja cuma satu dua suap doang.
Mama kan gak suka makanan rumah sakit.
Jangan teriak-teriak, oke?
Kayaknya Mbak Elsa benci banget sama Ricky.
Pergi dari sini.
Dan Mbak Elsa kayak ketakutan gitu.
Karena Ricky ada di sana.
Ngapain sih Mas Al suruh Pak Victor segala?
Kan aku jadi malu.
Kamu udah siap, Mas?
Saya baru ingat.
Itu lagi ada grand opening brand Diorica.
saya udah siap
Saya dapat undangannya.
Itu brand terkenal banget loh, Mas.
Yes, saya dengar katanya di sana banyak artis-artis sama selebgram juga yang datang.
Siapa tahu kan kamu bisa belanja tas.
Mungkin belanja baju.
Kita belanja apa lah yang suka-suka kamu.
Kartu saya masih ada di kamu kan?
Yaudah nanti pas selesai nganterin anak ke sekolah.
Saya anterin kamu ke sana.
Gak usah mas, aku anterin aja.
Tapi kalau Mas Al pengen aku jadi pembicara.
Tapi ngapain juga dia nawarin aku ke pembukaan butik?
Aku ngerasa semua ini aneh deh.
Pokoknya nanti pas sampai rumah.
Aku harus tanya sama dia.
Sampai lupa mesen lagi.
Bu, taksi, Bu.
Saya udah muter-muter, Bu.
Belum dapat orderan.
Kalau ibu berkenan naik taksi saya aja, Bu.
Kasian juga lagi nih bapak.
Dari tadi udah nyari tapi udah belum dapet orderan.
Yaudah, daripada aku nunggu lagi.
Mendingan aku naik ini aja lah.
Tapi anterin saya ke ini ya.
Ke Pondok Pelita, Jalan Alamanda 5.
Saya tahu alamatnya.
Papa mama pulang dulu ya.
Ingat, kamu makan yang banyak.
Dan jangan banyak pikiran.
Biar cepet sembuh.
Pak udah jengukin aku.

Hati-hati ya, Pak.
aku antar sampai depan bu
Aku tinggal.
Pakai.
Ini saatnya saya ketemu.
pkb antar tiongkokous
Ricky.
Apa sih yang sebenarnya Mas Al pikirin?
Apa ada yang masih dia sembunyikan sama aku?
Walaupun aku udah jadi istri Mas Al seutuhnya.
Tapi aku masih merasa ada yang mengganjal.
Mas Al masih seperti menutupi sesuatu dari aku.
Ini kok taksinya lewat sini sih?
Lewat jalan kecil.
Seharusnya kan bukan lewat jalan ini.
Pak, Pondok Pelita arahnya tuh nggak lewat sini, Pak.
Tadi saya lihat GPS.
Kalau lewat jalan raya macet, Bu.
Jadi saya motong lewat jalan alternatif.
Supaya kita lebih cepat.
Ini jalan rayanya juga lancar banget.
saya gak suka kalau lewat sini pak motor balik aja ya pak
Bapak mau ngapain sih, Pak?
Pak, turunin saya sekarang, Pak.
Buka pintunya sekarang.